Sementara sebuah liang lahat di TPU Seisi Kambing di Medan Petisah, Sumatera Utara.
Telah disiapkan untuk makam pelaku teror bom bunuh diri di Mapolrestabes Medan.
Petugas gali kubur mengaku kakak pelaku telah memesan makam sejak Kamis sore lalu.
Persiapan pemakaman pelaku bom bunuh diri di Mapolrestabes Medan, Sumatera Utara.
RMN dilakukan di TPU Sei Sikambing di Jalan Gatot Subroto, Kecamatan Medan Petisah, Medan.
Petugas gali kubur mengaku makam ini telah dipesan oleh kakak pelaku sejak Kamis sore lalu.
Karena mendapatkan informasi bahwa jenazah pelaku akan dimakamkan pada Kamis malam.
Namun hingga Minggu siang jenazah tidak kunjung dimakamkan.
Karena masih menunggu penyerahan jenazah dari pihak kepolisian.
Lokasi makam ini tidak jauh dari rumah pelaku yang berlokasi di Jalan Jangka,
Kelurahan Sei Putih Barat, Kecamatan Medan Petisah.
Yang pesan itu kakaknya, itu yang bom meledak itu.
Pesannya sejak kapan, Pak?
Bilangnya ya untuk adik katanya.
Buatkan gali kubur yang ledakan di Polres itu.
Nanti malam katanya dikubur.
Tidak ada penolakan?
Ada penolakan, nggak ada apa-apa.